Lanjut situ. Oke. Meeting terus.
Iya, kagak jadi.
Tapi urusannya gue sama keluarga Kicit tuh jadi gimana?
Kicit itu stok andalan gue.
Kalau gini caranya.
Lo tuh beruntung dapat Muhyiddin.
Lo mesti bersyukur.
Jangan berantem melulu.
Bisa ke rumah saya?
Ada perlu, Pak.
Ya, 10 menit lagi saya sampai rumah ya.
Ya, saya tunggu ya, Pak.
Matamu menyimpan rahasia.
Senyummu pancarkan pesona.
Ih, Kak, muncrat. Ih, becek.
Langkahmu derapkan gelora.
Tanganmu lambaikan cinta.
Kejarlah daku daku.
Bisa diem gak lo?
Dari tadi nyuci wortel nggak kelar-kelar.
Tahu kebanyakan gaya.
Gaya sebagian dari iman.
Aduh, aduh, aduh, aduh, ada apa sih?
Tahu atau nggak tahu?
Besok aja biar seger.
Oh, besok ya.
Jangan dilempar dong.
Sama adik kan harus sayang.
Alhamdulillah udah sampai.
Ya Pak, untuk konfirmasi.
Guntur sayang, maafin mami ya.
Tadi Mami ndak bisa jemput kamu.
Sudah lama, Pak.
Kalau gitu tak tinggal ke dalam yo. Ya, ya, Saya ke dalam.
Duduk, Pak Rijal.
Jadi begini, Pak Rizal.
Pak Rijal bisa.
Keluar kota ndak?
Untuk mewakili saya.
Ke Bandung, Pak.
Besok sore sudah pulang.
Dan undangan ini dari asosiasi.
Mengenai peningkatan pelayanan.
Dengan teknologi GPS yang baru, Pak.
Nah, untuk masalah kode bookingnya,
Saya sudah terima.
Sudah saya urus semuanya.
Mohon diterima, Pak.
Untuk pegangan Pak Rijal.
Terima kasih, Pak.

Plong.
Kalau plong kok lo nggak berani keluar?
Bang malu kan sama warga.
Gue juga kayak begitu.
Lebih baik begitu.
Daripada dikawinin.
Mah, Papa harus ke Bandung sekarang. Sekarang?
Harusnya sih besok subuh, tapi tiket keretanya udah habis. Terpaksa harus sekarang.
Emangnya orang bikin gorengan tuh seribet ini ya? Lihat aja tukang gorengan. Yang goreng.
Sambil jalan, nggak ribet. Ini jadi ribet karena ada yang sok bikin peraturan.
Dia seneng banget kalau bisa bikin kita ribet. Eh, segala sesuatu itu harus diatur.
Nggak ada tuh orang kerja tanpa aturan. Kita itu cuma bikin gorengan, bukan bikin.
Pesawat. Kenapa jadi ribet? Karena lu nggak pernah kerja pakai aturan.
Makasih, Pak. Wow, pasti rasanya luar biasa. Pasti, Pak, dibahasnya seharian.
Lanjut situ.
Iya, kagak jadi.
Tapi urusannya gue sama keluarga Kicit tuh jadi gimana?
Kicit itu stok andalan gue.
Kalau gini caranya hubungan.